Kamu temennya Sheryl yang kemarin di mall itu kan?
Aku calon pacar Kak Seril tahu.
Kamu ngapain di atas itu?
Aku lagi nungguin Kak Seril.
Kalau kamu mau turun.
Saya bantuin deh.
Sekalian nanti saya bantuin nyari kasir ilmu itu.
Kamu siapa sih?
Kok bisa ke sini?
Gimana kita omongin di bawah aja?
Iya, di bawah sini.
Gimana kalau di
Sebentar ya, Pi.
Sebentar ya, Pak. Iya.
Ada apa, Mam?
Papi lihat sendiri, Pi.
Cepet lihat sendiri.
Ada apa sih?
Sebentar, Pak ya.
Tapi awas jantungan.
Jantung, jantung. Memangnya ada apa sih?
Bukan dijodohin kok.
Baru mau dikenalin.
Aja, cuman Sherilnya aja yang salah paham. Tapi Kamu nih umur berapa sih, Jo? Kecil-kecil udah.
Ngomongin pacaran. Aku ini udah gede tahu. Bulan depan aja aku udah umur 9 tahun. Iya, ya udah.
Gede. Berarti kalau udah gede bisa diajak negosiasi dong. Ya bisa lah. Tapi negosiasi itu apaan sih?
Katanya udah gede, tapi negosiasi nggak tahu. Jo, negosiasi tuh kayak semacam tawar-menawar.
Gitu, Jo. Jadi gini, contohnya tuh gimana?
Kalau aku kasih kamu CD PS? Tapi aku boleh deket.
Sama Kak Sheryl. Kamu juga nggak boleh cemburu. Gimana? Emang CD kamu ada berapa? Ya, sekitar 100.
Gitu deh, Jo. Hah? Bener? Ya. Gimana? Oke.
Sheryl, gue ngelakuin ini semua karena.
Mungkin ini adalah satu-satunya cara supaya gue bisa ketemu sama lo.
Permadani, ayo cepat turun.
Kok kamu udah kenal sama Gio?
Nggak kenal lebih dulu Gio.
Sudah, nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa.
Yang penting sekarang kamu sudah sampai lagi di rumah.
Dengan utuh selamat.
Dan sekarang tau nggak? Kamu itu udah terkenal.
Banyak fansnya tuh di luar.
Anak papi yang dulu manja nih, yang cantik nih.
Sekarang sudah terkenal menjadi pahlawan permadani terbang.
Kalau begitu permadaninya kami bawa pulang sekarang.
Untuk kami kembalikan ke museum antik.
udah pergi nyokap masnya aja
Aku

Bukan saya.

Saya.

Bapak, lagi pula kan bapak-bapak nggak bisa pulang dari rumah saya sekarang, Pak.
Mobil bapak, bapak kan nggak bisa lewat tuh.
Di depan kan masih banyak orang, Pak.
Jadi nanti saja, Pak, ya.
Rasanya kami kepingin sekali-sekali tidak pakai mobil, Pak.
Kamu jaga diri baik-baik ya.
Aku janji kok, aku bakal sering nengok kamu di Museum Antik.
Kamu harus ikut semas-mas ini.
akhirnya siapkan juara ini
Permisi, Pak. Bu. Ayo dan pegangan, nanti jatuh. Kita mau terbang nih. Neng. Mari. Makasih ya. Gue takut, Bay. Ya.
Pegangan yang kuat, yang kuat. Abra, kadabra. Aduh, Bay, takut, Bay. Udah, sekarang kamu jalan ke Museum Antik.
Selamat tinggal. Aku gak bakal nyesel selalu dekat kamu selama ini permadani terbang.
Seperti aku bakal dekat sama Gio mulai saat ini.